Yang memutuskan saudara sendiri atau suami saudara?
Saudara yang memutuskan untuk kembali ke Jakarta.
Kemudian saudara sampaikan kepada terdakwa Riki maupun para terdakwa ini.
Kalau saudara besok pagi pulang.
Tidak, Yang Mulia.
Kapan saudara menyampaikan kepada para terdakwa bahwa saudara mau pulang?
Besok paginya saya menyampaikan ke Dek Ricky bahwa saya tolong siapkan kendaraan karena saya akan kembali ke Jakarta.
Oke, tolong siapkan kendaraan.
Sementara anak saudara kan ada di Malang.
Di Magelang, mohon maaf.
Saya tidak mengajak Ricky.
Yang saya ingat hanya saya minta tolong untuk menyiapkan.
Kendaraan dan saya akan ke Jakarta.
Seingat saya begitu, Yang Mulia.
Seingat saudara, saudara tidak ngajak terdakwa Riki.
Bagaimana dengan Kuat Ma'ruf?
Saya tidak mengajak Kuat Ma'ruf.
Saudara tidak mengajak Ricky, tidak mengajak Kuat Ma'ruf.
Saya tidak tahu, Yang Mulia.
Tahu.
Pada saat saudara berangkat.
Saudara satu mobil dengan siapa?
Saya satu mobil dengan Bi Susi.
Om Kuat dan Dek Richard.
Saudara mengatakan tidak tahu.
Tapi siapa yang megang setir pada saat itu?
Nah, saudara tidak ngajak kuat.
Tapi dia yang pegang setir.
Seingat saya begitu, Yang Mulia.
Nah, kenapa tidak saudara larang?
Kan Kuat sudah kenal sama saya lama.
Saya juga tahu dia bisa nyopir, yang mulia.
Loh iya kan saudara tadi mengatakan tidak diajak.
Saya tidak masalah, yang mulia.
Yang penting saya ingin ke Jakarta hari itu.
Saudara tidak masalah.
Yang penting saudara pengen ke Jakarta.
Bagaimana dengan Joshua?
Sejak kejadian itu saya tidak berkomunikasi lagi dengan Yosua.
Ya, sejak saat itu saudara tidak berkomunikasi.
Tapi saudara berpikir nggak?
Kenapa yang diajak, apa saudara nggak ngajak Ricky?
Nggak ngajak Kuat, tapi faktanya mereka ikut ke Jakarta.
Kemarin dari kesaksian kemarin.
Suami saudara mengatakan biasanya yang menyiapkan adalah Ricky.
Yang menghubungi patwal.
bagaimana dengan itu
Tapi di hari ini saudara menyampaikan bahwa saya tidak mengajak Ricky untuk berangkat.
Saudara memerintahkan Ricky untuk menyiapkan.
Tapi saudara tidak mengajak Ricky.
Bagaimana itu? Coba jelaskan, saudara.
Saya yakin Kuat dan Ricky yang sudah lama kerja sama saya.
Kuat 15 tahun kerja sama saya.
Ricky juga lebih dari 2 tahun.
Saya yakin mereka tahu.
Keadaan saya saat itu.
Mereka tahu keadaan saudara sakit.
Begitu, Yang Mulia.
Kalau saudara mengatakan bahwa mereka tahu keadaan saudara sakit.
Kalau sakit kan dibawa ke rumah sakit, dibawa ke dokter.
Saudara pulang ke Jakarta dan saudara tidak mengajak.
Ini yang lucu gitu loh.
Coba saudara jelaskan dulu.
Saya tidak pernah menjelaskan kalau saya sakit, yang mulia.
Saudara tidak menjelaskan kalau saudara sakit.
Tapi saudara yakin bahwa mereka tahu kalau saudara sakit?
Mungkin ditanyakan saja kepada saudara Kuat dan Dek Ricky kenapa mereka ikut.
Siapa yang mengajukan izin untuk pergi ke rest area?
Saya.
Tidak tahu kalau berhenti di rest area.
Saya pun tahu setelah penyidik Bareskrim menyetelkan CCTV kepada saya.
Karena saat di perjalanan saya hanya tidur istirahat.
Jadi saya tidak tahu kalau berhenti di rest area.
Kemarin Saudara Ricky menjelaskan, eh, Saudara Eliezer dan itu menjelaskan.
Saudara mainan handphone.
Tapi sekarang saudara mengatakan saudara istirahat, tidur.
Saudara mendengarkan musik, mainan handphone.
Di mobil itu ada saudara Kuat dan juga Susi.
Saya sepanjang perjalanan saya hanya tidur istirahat karena saya tidak enak badan.
Dan malam itu saya tidak bisa tidur.
Malam itu tidak bisa tidur, oke.
Berangkat jam berapa saudara dari
Pagi, sekitar jam 9 atau jam 10.
Jam 9 atau jam 10.
Siapa yang menyetir?
Waktu di awal kuat, Richard di sebelah kiri.
Di belakang driver saya, sebelah kiri saya Susi.
Sampailah saudara di Saguling.
Apa yang saudara lakukan di Saguling?